Ribuan pendukung Rizik Sihab sejak Jumat pagi.
Tumpah ruah di sepanjang jalan tol Ciawi.
Mereka menyambut rombongan Rizik Sihab.
Yang lewat jalan itu menuju pondok pesantren agrokultural.
Markas Syariah Megamendung.
Mereka diketahui rela berjalan kaki sejauh lebih dari 15 km.
Menyusuri jalur alternatif Pasir Muncang hingga pebukitan Ponpes.
Rizik dijadwalkan meresmikan pembangunan di pesantren.
Sekaligus melaksanakan sholat Jumat.
Kedatangan Rizik membuat polisi melakukan rekayasa lalu lintas.
Petugas mengalihkan lalu lintas kendaraan menuju Ciawi, Sukabumi, dan Baranang Siang.
Sedangkan arus dari puncak dialihkan ke jalur Babakan Madang Sentul.
Sentul. Imbas pengalihan arus, ribuan kendaraan sempat terjebak kemacetan parah.
Di sepanjang tol Ciawi, Sesupan hingga area Cibedug.
Jam setengah ya.
Ya, sebagai
Lebih bijak lah.
Setelah rekayasa lalu lintas selama hampir 5 jam.
Kepolisian membuka kembali jalur utama Puncak jelang sore hari.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.